Diguyur hujan deras sejak Kamis sore, jalan alternatif Jogja Purworejo di Kulon Progo longsor.
Akibat kejadian ini, sebagian jalan terpaksa ditutup, berpotensi terjadi longsor susulan.
Pasca diguyur hujan deras pada Kamis sore, jalan alternatif Jogja Purworejo sepanjang 9 meter.
Membawa longsor dengan kedalaman sekitar 12 meter.
Agar tidak membahayakan pengguna jalan, BPBD bersama tim relawan memasang garis polisi di lokasi kejadian.
Pasalnya, di sepanjang 50 meter jalan juga terdapat retakan yang dapat berpotensi terjadi longsor susulan.
Hujan deras yang mengguyur Kecamatan Bua, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Sejak Kamis malam membuat tebing di jalan penghubung antar desa longsor.
Akibat longsor, ratusan keluarga terisolasi.
Longsor terjadi pada Jumat dini hari setelah diguyur hujan deras sejak Kamis malam.
Akibatnya, jalan penghubung antar desa tertutup material longsor.
Diperkirakan kepala keluarga terisolasi.
Untuk membuka akses jalan, pemerintah setempat menggunakan alat berat dari perusahaan swasta.
Di sinilah kebetulan pas saya dengar informasi.
Jadi secara otomatis saya menyampaikan menghubungi PT BMS-nya untuk menurunkan alatnya.
Tanah-tanah yang ada di pas tengah jalan.